Sebuah mobil hitam hanyut terseret arus Sungai Kening di Desa Sido Tentrem,
Kecamatan Bangilan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur pada Minggu malam.
Dalam kendaraan ini masih terdapat dua penumpang yang terjebak dan tidak mampu menyelamatkan diri.
Sejumlah warga sempat berusaha menolong kedua korban tetapi gagal.
Dua penumpang merupakan kakak adik warga Desa Sidokumpul, Kecamatan Bangilan.
Peristiwa terjadi ketika mereka hendak pulang usai mengantar takjil dari rumah kerabat.
Namun kondisi jalan tertutup banjir sehingga kendaraan yang ditumpangi terperosok masuk sungai.
Tim SAR gabungan bersama warga melakukan pencarian.
Kedua korban ditemukan sudah tidak bernyawa dalam kendaraan yang terseret sejauh 100 meter dari lokasi kejadian.
Setelah dilakukan visum, kedua jenazah diserahkan ke keluarga untuk dimakamkan secara laik.
Kami ke TKP, koordinasi dengan BPBD dan lapor ke pimpinan.
Akhirnya bersama-sama termasuk Kasat Samapta membackup.
Akhirnya pukul 22.30 kedua korban dan kendaraan bisa berhasil dievakuasi.
Akibat hujan dalam beberapa hari terakhir, Sungai Suso yang berada di Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan meluap pada Minggu.
luapan air sungai suso
Luapan air sungai yang bercampur lumpur merendam dua kecamatan, masing-masing Bajo Barat dan Suli.
Selain derasnya arus, ketinggian air yang mencapai 40 cm hingga 1 meter di beberapa lokasi membuat warga terpaksa mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Sudah kurang lebih 10 di sini. Sekarang naik saya cantik lagi. Berapa senti, Pak, dalam rumah? Ada.
40 cm.
Kira-kira apa penyebabnya, Pak?
Banjir? Penyebab itu yang pembuangan kurang tidak ada di sini.
Selain rumah warga, akses jalan juga ikut terendam banjir.
Sementara petugas gabungan masih melakukan evakuasi warga yang terkena dampak banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.